Kamu kenapa kayak kaget gitu?
Bapak ngapain di sini?
Kamu pasti belum makan kan?
Gak usah, Bapak sendiri aja.
Berarti tadi kamu makannya masih kurang.
Buktinya perutnya masih bunyi.
Sekian dulu ya sayang ya.
Capean ya.
Kan tuh panas ya kan?
Nenek senang sekali.
Melihat kalian latihan hari ini.
Kalian penampilannya harus bagus.
Dan semangat seperti hari ini.
Nenek mau bicara sama Bening.
Saya boleh bicara sama Bening sebentar?
Silakan Bu Ajeng.
Kenapa, Nek? Ada apa?
Nenek punya kabar baik buat kamu.
Nenek udah menemukan.
Sekolah yang bagus buat Bening.
Jadi mulai semester depan.
Bening udah bisa sekolah.
Nanti biar Bu Wati yang urus.
Kok kamu kayak gak suka?
Dengar berita baik ini.
Kamu mau sekolah kan?
Aku pengen sekolah banget.
Dari dulu aku pengen sekolah.
Aku tinggal sama mereka.
Kasian kalau mereka nggak sekolah.
Cuman aku yang sekolah.
Kan.
Aku tinggal sama mereka?
Ada benarnya juga omongan Bening.
Pasti dia gak enak sama teman-temannya yang lain.
Harusnya aku juga mikirin.
Anak-anak yang lain di sini.
Nenek punya ide.
Gimana kalau teman-teman kamu
Semua yang di sini.
Nenek sekolahin juga.
Jadi nggak Bening aja yang sekolah.
Nenek gak terpaksa kan?
Nenek gak terpaksa.
Ini semua keinginan nenek.
Malah nenek mau terima kasih sama Bening.
Soalnya Bening udah ngingetin nenek.
Nenek udah sekolahin semua teman-teman.
Nek, boleh aku kasih tahu teman-teman?
Kalau mereka akan masuk sekolah?
Ada yang saya mau sampaikan.
Ke ibu sama anak-anak.
Rencananya nenek mau sekolahkan.
Ibu Ajeng, terima kasih banyak, Ibu.
Seharusnya ucapan terima kasih itu untuk Bening.
Karena Bening yang sudah.
Kalau anak-anak semua di panti ini.
Berhak untuk mendapatkan pendidikan juga.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih.
Semoga Allah membalas semua kebaikan Ibu.
Kamu kenapa kayak kaget gitu?
Bapak ngapain di sini?
Kamu pasti belum makan kan?
Gak usah, Bapak sendiri aja.
Berarti tadi kamu makannya masih kurang.
Buktinya perutnya masih bunyi.
Saya itu mau ngajakin kamu makan malam.
Di restoran yang masakannya terkenal enak.
Saya mau kamu catat semua bumbu-bumbu yang ada di masakan ini.
Ya, soalnya saya mau restoran di hotel kita.
Itu punya menu yang sama enaknya.
Biar kamu juga bisa sekalian makan.
Gak bunyi lagi deh perutnya.
Saya sih, Pak?
Oh, saya ajak kamu soalnya Pak Arya sebagai head chef itu lagi berhalangan dia.
Lagi pula ini kesempatan bagus buat kamu, Nay.
Biar karir kamu bisa berkembang.
Kamu gak mau selamanya kan jadi cook helper?
Kita jalan sekarang.
Bunda, Bening kangen sama Bunda.
Bunda sebenarnya ada di mana sih?
Aku kangen sama Bunda.
Misi, Pak. Bu. Ya.
Silakan, Pak, Bu.
Kalau ada dia pasti saya bungkus makanannya makan di rumah sama Bening.
Mudah-mudahan dia di luar sana makan makanan enak ya, Pak.
Saya tahu ini berat.
Bening di luar sana.
Dia mau kamu tetap sehat.
Kalau kamu terus nyiksa diri kamu.
Kamu gak mau makan.
Sekarang dimakan ya.
Ini makan yang enak banget.
Saya pesenin buat kamu loh.
Buat kita makan bareng-bareng.
Lagi pula kan kamu harus cobain.
Kamu harus tahu bumbu-bumbu apa aja yang ada di.
Masakan ini.
Kalau kamu nggak mau coba.
Gimana kamu bisa tahu bumbunya apa aja?